Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menggelar jumpa pers untuk memberikan bantahan terkait tuduhan terlibat dalam proyek PLTU Riau I.
Airlangga membantah seluruh keterangan yang disampaikan politisi Beringin Eni Saragih yang menyebut ada peran Airlangga dalam proyek PLTU Riau I.
Didampingi jajaran pengurus Golkar, Airlangga Hartarto membantah ada aliran uang proyek PLTU Riau I untuk pendanaan partai maupun acara Munaslub Golkar Desember silam.
Namun Airlangga membenarkan ada pertemuan antara dirinya, Eni Saragih dan Idrus Marham serta pengusaha Johannes Koco di kediaman Januari silam.
Tetapi Airlangga membantah ada pembicaraan soal proyek PLTU Riau I dalam pertemuan tersebut.
Menurut Airlangga, selama menjabat sebagai Ketua Umum Golkar, ia tidak pernah memerintahkan kadernya untuk mencari pendanaan dari proyek maupun perusahaan tertentu.
Pasalnya, Golkar memiliki peraturan organisasi yang mengatur soal kas partai.
Saya tidak pernah terlibat sedikit pun di dalam.
Dalam proyek PLTU Riau I yang menjadi pokok berita dan opini kedua media tersebut.
Yang kedua, pendanaan Partai Golkar telah terprogram dan saya tidak pernah memerintahkan atau meminta kader-kader Partai Golkar.
Atau siapa pun untuk mencari dana yang tidak benar atau melanggar hukum.
Untuk kepentingan ataupun kegiatan Partai Golkar.